Nah, kalau bulu tangkis pemirsa, dari final Malaysia Masters 2019, Marcus Gideon dan Kevin Sanjaya berhasil memenangi pertandingan melawan perwakilan tuan rumah.
Yeay, kemenangan ini sekaligus menjadi gelar pertama The Minions di tahun 2019.
Partai final Malaysia Masters berlangsung di Axiata Arena, Kuala Lumpur, Malaysia.
Marcus Gideon dan Kevin Sanjaya berhasil menjadi juara setelah melewati perwakilan tuan rumah Ong Yeosin Teo Eyi.
Di game pertama, Marcus Kevin berhasil membuat lawannya kewalahan dengan selisih poin 8-5 hingga berhasil menutup game pembuka dengan 21.
Pada game kedua, Ong Teo sempat memimpin 11-13, namun Kevin Marcus berhasil menyamakan skor jadi 13 sama.
Pertandingan di game kedua berjalan lebih sengit, namun Marcus Gideon Kevin Sanjaya.
Memastikan kemenangan straight game setelah menang 21-16 dan meraih gelar juara ganda putra Malaysia Masters 2019.
Kemenangan ini menjadi gelar pertama The Minions di tahun 2019 setelah Marcus Gideon pulih dari cedera otot leher pada final Tour BWF 2016.
Sementara di nomor ganda putri, Greysia Polii Apriyani Rahayu harus puas dengan podium kedua.
Yuki Fukushima Sayaka Hirota dengan rubber game.
Walau sempat unggul di game pertama dengan poin 21-17, Greysia Apriani harus menyerah di dua game selanjutnya dengan poin 16-21 dan 16.
Ini menjadi kekalahan ke-6 Greysia Apriani melawan Fukushima Hirota.
Dengan berakhirnya turnamen Malaysia Masters 2019, para atlet bulu tangkis ini harus segera bersiap untuk melanjutkan Tour BWF selanjutnya.
Yaitu Indonesia Masters 2019.
Yang akan berlangsung pada 22 hingga 27 Januari mendatang di Istora Senayan, Jakarta. Untuk menyaksikan video lengkapnya,